Tapi kalau memang Pak Remon ada masalah sama Pak Alex, saya mohon jangan libatkan saya.
Saya nggak ada masalah sama Pak Alex. Nggak melibatkan kerjaan apa pun.
Sejak pertama kita ketemu, saya sudah bersimpati sama Bu Nawang.
Di sini? Aduh, mood gue aja. Oke, usus goreng, kita harus buktiin ke mereka kalau kita bisa kok bikin acara.
Acara yang keren. Nggak cuma keren, tapi isinya.
Lo cut, gak apa-apa, cut aja terus biar ide gue langsung hilang.
Orang tadi udah berhenti ngomong.
Iya kok, udah cepet pikir.
Semua acara yang keren pasti punya sponsor yang bagus.
Mereka kan saling mendukung.
Bukan, ide dulu.
Nanti kalau semuanya udah baru kita pikirin sponsornya.
Emang berapa sih budget yang lo perluin?
Iya juga sih.
Kali ini lo sedikit bener.
Lo tau gak sih?
Kalau kertas itu dibuat harus nebang pohon dulu.
Jadi, kalau lo buang-buang kertas, itu artinya lo akan membuat pohon di dunia ini punah.
Itu kan udah gak kepake alias jadi sampah.
Dan sampah itu harusnya dibuang.
Ini masih bisa jadi sesuatu.
Udah deh, kita harus kembali bekerja.
Ini dibutuhkan konsentrasi yang sangat tinggi.
Masih lama atau enggak?
Perhatikan dengan seksama.
Ini ngajarin kita.
Supaya kita sadar.
Bahwa terkadang sesuatu yang kita anggap udah gak berguna sebenarnya masih punya arti.
Ini juga ngingetin kita.
Kalau kita harus bisa hormatin orang lain.
Dan gak nganggep orang lain sebelah mata.
Karena kita nggak pernah tahu kelebihan apa yang mereka punya.
Bisa jadi pembatas buku.
Kenapa sih aneh banget usus goreng?
Kenapa malah mikirin hal-hal kecil kayak gini?
Kalau kita mau mengatasi hal-hal yang besar.
Kita harus mulai dari hal-hal yang kecil.
Udah hak milik gue.
Udah cepet berpikir.
Gue mau berpikir keras.
lo jangan ganggu gue
Ya udah cepet ya.
Ternyata banyak yang bisa gue pelajarin dari usus goreng.
Kalau Rizky beneran jatuh cinta sama dia.
Dan ngotot banget gak mau mundur.
Gue udah coba berbagai macam cara buat bikin dia jauhin usus goreng.
gw lamang aja

aku cuma perlu berpanaskan
yaudah kavis mukanya
jujur aja pr driveway
itu juga bisa between

Gak enak sendiri.
Lagian dari tadi Pak Remon kayak gini sih.
Ini kamu kasih kampusnya Mel.
Sama satu lagi.
Cari tahu tentang cewek asongan itu.
Siap, Pak Bos.
Terima kasih, Pak Raymond.
Kita kan belum pesan apa apa, Pak.
Loh, ini aku siapin khusus buat kamu.
Jadi kamu tinggal makan.
Terus terang ya, Pak Remon.
Saya merasa nggak nyaman kalau Pak Remon itu.
Sering sekali begini ke saya.
Seharusnya kita itu kan bersikap profesional, Pak.
Memangnya aku gak profesional?
Pak Raymond itu sering ngajakin saya pergi keluar makan.
Jam kerja, Pak.
Yang saya bingung juga Pak Alex itu nggak marah ke saya.
Malah kadang-kadang dia belain Pak Remon.
Seharusnya Pak Alex sebagai atasan saya itu marah, Pak.
Karena saya tidak profesional kerjanya.
Apa mungkin Pak Alex begitu karena
Ditekan sama Pak Raymond ya?
Saya sama Pak Alex itu temen pure bisnis.
Saya tidak menekannya.
Tapi kadang hanya mengingatkan aja.
Itu sama aja, Pak.
Itu membuat Pak Alex tertekan.
Dan itu buat saya ngerasa bersalah ke Pak Alex.
Selama ini Pak Alex itu udah baik ke saya, Pak.
Sudah, sudah, sudah.
Kita jangan bahas Pak Alex ya.
Mendingan kita bahas masa depan kita.
Saya nggak bisa membuat kesalahan lebih jauh lagi, Pak.
Lebih baik sekarang saya balik ke kantor.
Selamat siang, Pak, permisi.
Saya minta maaf kalau Bapak marah atau kecewa sama saya, Pak.
Tapi kalau memang Pak Raymond ada masalah sama Pak Alex,
Saya nggak ada masalah sama Pak Alex.
Gak melibatkan kerjaan apa pun.
Sejak pertama kita ketemu, saya sudah bersimpati sama Bu Nawang.
Dan sekarang saya sadar.
Kalau saya jatuh cinta sama Bu Nawang.
Apa Bu Nawang bersedia membuka hatinya?
Ibu masih terus mencintai almarhum ayah.
Kan gak ada salahnya.
Kalau ibu coba untuk buka hati ibu.
Buat seseorang yang baru.
Karena ibu pantas ngerasain cinta lagi.
Dan ibu berhak buat bahagia.
Apa Bu Nawang bersedia?
Pak Raymond gak salah.
Saya ini perempuan biasa.
Saya itu janda yang punya anak satu.
Dan saya baru-baru ini aja kerja kantoran.
Untuk memperbaiki ekonomi keluarga saya.
Sebaiknya Pak Raymond cari perempuan lain.
yang memang sederajat dan lebih pantas
Dan lebih pantas dari saya.
Maaf ya, Pak. Permisi.